Aduh, Ibu, anak kita lucu.
Sekali nih bayinya. Anak kita lucu banget.
ini bayi kita memang gak kenal capek bu
Oh, ini bayi kita memang nggak kenal capek, Bu. Oh, lihat aja tuh. Oh. Kita ini ke mana-mana selalu berdua ya, Bu ya.
Rasanya sepi banget.
Ya, habis mau gimana?
Ya ibu sih.
Kan belum dikasih.
Bayi siapa ya?
Nggak tahu, Bu.
Oh, tega ya.
Padahal kita pengen punya bayi malah. Iya. Ambil, Bu, ambil.
Ganteng banget nih bayimu. Aku jadi senang.
Kita bawa pulang aja yuk, Pak. Tunggu dulu.
Tahu ini jebakan.
Jebakan bagaimana? Udah jelas-jelas ini dibuang sama orang nggak bertanggung jawab.
Eh, Bu, kamu mau dituduh sama orang?
Kita habisin sekarang juga.

Hahaha.

Kalian harus tinggal di sini.
Dia aja.
Tinggal dalam guaku.
Hahaha.
Yang.
Nah, ini.
Ih, nang ini, nang ini.
Aja, tangan dan kakinya gerak-gerak.
Terus tuh, seperti nggak kenal capek, Pak.
Ini bayi kita memang nggak kenal capek, Bu. Tuh, lihat aja tuh. Oh. Kira-kira namanya
Siapa ya, Pak ya? Dari tadi malam ibu.
Udah pikirin tapi belum dapet dapet.
Gitu kasih yang di dahinya aja, Bu. Namanya Guntur.
Iya. Bagus juga, Pak. Aduh, nah namamu sekarang gue.
Namamu sekarang Guntur. Namamu Guntur. Ah, anakku punya nama Guntur. Guntur. Ah, gini, gini, gini. Aku punya anak.
Namanya Guntur. Guntur. Bu, aku buat makanan yang enak untuk anak ini, Bu.
Aduh, aduh Bu, anak yang main nendang-nendang, Bu.
Nggak tahu, orang nendang sendiri.
Yang bener, Bu.
Hahaha.
Aku makan sendiri.
Sekarang kita sudah gede ya, Bu ya.
Aus nih. Hei, kalian sudah mencari susu.
Guntur belum? Sekarang cari susu buat Guntur, bangun.
Itu, ambil.
Susunya.
Tang ting tung, tang ting tang ting tang ting tung. Aduh, kenapa nak?
Kelapanya. Ayo bawa ke sini. Oh, lapar nih.
Bukan.
Anakku lapar. Kayak gini nah.
Guntur, kamu sudah hebat, bisa menggendong ibumu.
Bapak, bapak ini ibunya.
Aduh, Guntur, kamu memang hebat. Sudah kuat menggendong ibumu.
Bapak sendiri aja jatuh.
Sekarang kamu sudah besar, nak. Sudah mempunyai tenaga yang lebih kuat dan
Wah, hebat, hebat ya, Bu ya.
Bapak bangga, Pur, punya anak seperti kamu, Tur.
Aduh, tapi masih sakit.
Aduh, gimana sih, Pak? Kok dari tadi apinya nggak nyala-nyala?
Bakso nih.
Bapak udah berusaha sekuat tenaga.
Ah, biar Guntur aja yang nyalain. Pakai kayu ini, Mak.